Aksi kurang mengenakan terjadi di wisata alam Gunung Bromo.
Di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Sebuah video memperlihatkan sang perekam video yang merupakan wisatawan.
Justru dimintai uang oleh oknum ojek kuda yang terjadi pada Sabtu pekan lalu.
Akun media sosial TikTok dengan nama @altidutch.
Mengunggah video saat dirinya asik merekam ojek kuda dari belakang.
Namun tiba-tiba oknum ojek kuda itu meminta uang sebesar Rp50.000.
Dengan dalih dirinya direkam tanpa sepengetahuannya.
Jika tidak mau membayar, perekam diminta untuk menghapus video itu.
Dalam captionnya, @aldidutch kecewa pada oknum ojek kuda karena memalak dirinya.
Video sendiri diunggah di TikTok pada tanggal 20 Juni lalu.
Unggahan video ini sudah ditonton lebih dari 5 juta kali.
Dan mendapat ratusan komentar dari netizen yang menyayangkan peristiwa itu.
Para pengusaha travel wisata juga menyayangkan peristiwa itu.
Karena seharusnya para pelaku wisata di Bromo menjadi tuan rumah yang ramah dan baik. Iya,
Kasih anu Mas, kasih pelajaran.
Biar Bromo itu tetap dikunjung, tetap disenangi, disenangkan pengunjung-pengunjung itu.
Sebagai tuan rumah harus bagaimana?
Baru ditindak gitu.
Sementara itu, saat dikonfirmasi melalui pesan singkat,
Kapolsek Sukapura mengaku belum menerima laporan resmi.
Dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru terkait kejadian ini.
Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.